Jadi saya belum bisa menyampaikan lebih jauh, masih dalam proses.
Kalau pemanggilan yang bersangkutan terus ini belum juga ada ya.
Belum, karena memang pada saat ini.
Jadi kami dari Polres Jembrana mendapat laporan dari seseorang.
Terkait dengan apa yang disampaikan oleh rekan kami.